Calon Presiden Pemilu 2024 Ganjar Pranowo menggelar open house di hari pertama Lebaran 2024.
Calon Wakil Presiden Mahfud MD pun ikut datang ke kediaman Ganjar.
Ganjar dan Mahfud menyebut dalam silaturahmi Lebaran tersebut sama sekali tidak membahas masalah politik.
Ganjar juga berencana bertemu tokoh-tokoh politik lainnya untuk bersilaturahmi Lebaran.
Termasuk ke rumah Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Enggak ada hari ini. Yang open sini, beliau ke sini jadinya. Mungkin ketemu Bu Mega atau elit-elit politik lain. Ketemu banyak orang. Bu Mega ya pertama sepuh, sowan, sungkem. Kapan, Pak?
Rencana sowan Bu Mega? Nanti tak kabari, mau ikut?